Pangeran Bayaya dan kuda sihirnya.
Suatu ketika di negeri yang jauh.
Ratu kerajaan yang damai melahirkan anak laki-laki kembar.
Itu adalah waktu perayaan untuk pengadilan.
Sang raja masih berperang dalam perangnya.
Tetapi berita itu menyebar dengan cepat.
Ketika anak-anak tumbuh.
Anak pertama dari keduanya sedikit lebih keras.
Dan bermain di luar sesering mungkin.
Sebaliknya, saudara laki-lakinya lebih suka bermain di dalam rumah.
Selalu mengikuti ibunya.
Dan hanya pergi keluar ketika dia mengikuti ratu ke taman.
Karena alasan ini, pangeran yang lebih muda menjadi favorit ibunya.
Yang mana yang lebih tua, sayangku?
Sang ratu tahu.
Ia bertanya karena yang tertua adalah pewaris pertama tahta.
Baiklah kalau begitu.
Saat usiamu cukup, kau akan menjadi raja berikutnya.
Will lelah mendengar bahwa saudaranya adalah calon raja.
Dia mencurahkan isi hatinya kepada kudanya.
Aku ingin melihat dunia, mengalami petualangan baru.
Aku sangat lelah mendengar bagaimana saudaraku akan menjadi raja.
Dan kemudian dia terkejut.
Karena kau tidak bahagia di rumah, pergilah keluar sana.
Kuda kecil itu berbicara dengan suara manusia.
Oh, jangan ditanya, aku tidak bisa memberitahumu.
Aku akan menjadi teman dan penasehatmu selama kau mau mematuhiku.
Tapi jangan pergi tanpa izin ayahmu.
Jangan bawa siapa pun denganmu dan jangan pernah naik kuda lain kecuali aku.
Pangeran memohon dan memohon pada raja.
Tetapi dia tidak mau melihat putranya pergi.
Dia tidak mau membiarkannya pergi.
Setelah memunjuk ratu, sang raja mengalah.
Tetapi raja masih menginginkan sang pangeran berangkat.
Dengan cara yang sesuai dengan pangkatnya.
Dengan sekelompok besar pria dan kuda.
Mengapa aku membutuhkan penamping seperti itu, Ayah?
Biarkan aku mempunyai uang dan aku akan naik kudaku sendiri.
Sekali lagi, sang pangeran harus berdebat dan memohon.
Sampai akhirnya dia berhasil mendapatkan apa yang diinginkannya.
Aku mohon, berjanjilah untuk kembali dalam setahun.
Atau mengirim berita tentang keberadaanmu.
Tentu saja, Ibu.
Sampai jumpa semuanya.
Kuda kecil itu melaju dengan kecepatan yang mengejutkan untuk seekor kuda.
Tetapi ini bukan kuda biasa.
Dia tidak menua sama sekali.
Bulunya halus, kakinya kuat.
Tidak peduli seberapa jauh dia bepergian.
Dia selalu segar seperti rusa.
Kau pergilah sendiri ke kota terdekat dan berpura pura bodoh.
Tidak bisakah aku menjadi orang asing yang tampan?
Kau tidak boleh mengkhianati diri sendiri.
Perlihatkan dirimu kepada raja sehingga dia membawamu ke dalam layanannya.
Ketika kau membutuhkan sesuatu.
Datanglah ke batu, ketuk tiga kali, dan itu akan terbuka.
Baiklah, ternyata aku harus menyamar.
Sang pangeran menyerahkan diri kepada raja.
Dia menyamar dengan membalut salah satu matanya.
Dan membuat wajahnya sangat pucat.
Sang raja merasa simpati kepada anak muda itu.
Raja mengasihani masa mudanya dan kebodohannya.
Dan membawanya ke dalam pelayanannya.
Pangeran membuktikan bahwa dia sangat cakap.
Tidak butuh waktu lama untuk raja memberinya pengelolaan rumah tangga.
Dia berbicara kepada para pembantu menawarkan saran kepada raja.
Dia bergegas tentang kastil yang berpindah dari satu hal ke hal lainnya.
Semua orang menyukainya.
Dan segera memanggilnya Bayaya.
Karena itu adalah satu-satunya suara yang dibuatnya.
Raja itu memiliki tiga anak perempuan.
Masing-masing lebih cantik dari yang lain.
Zdobina, yang tertua Budinka.
Dan Slavena yang termuda.
Sang pangeran senang bersama mereka.
Dan karena ia dianggap bodoh dan jelek.
Raja tidak keberatan menghabiskan waktu bersama mereka.
Dan selalu membawanya ke mana pun mereka pergi.
Dan dia juga menyukai mereka.
Tetapi dia menyukai Slavina yang termuda, terbaik.
Dia melakukan segalanya sedikit lebih baik daripada yang lainnya.
Karangan bunga yang ditenunnya lebih kaya.
Desainnya lebih indah.
Zdobina dan Budinka menggoda Slavina.
Tapi dia tidak keberatan dengan lelucon atau perhatian.
dan dia juga menyukai mereka
Dari Bayaya.
Suatu
Suatu hari, Bayaya melihat raja tampak sedih.
Dan dengan menggunakan bahasa isyarat kasar.
Dia bertanya ada apa.
Bahwa kau tidak tahu mimpi buruk yang mengancam kita?
Bertahun-tahun yang lalu.
Tiga naga datang terbang di udara.
Dan turun di atas batu besar di dekatnya.
Yang pertama berkepala sembilan.
Yang kedua berkepala delapan.
Dan yang ketiga berkepala 27.
Mereka menghancurkan negara itu.
Dan membunuh orang-orang.
Naga menyerang kota.
Untuk menenangkan mereka.
Kami menempatkan semua makanan yang kami miliki di luar gerbang.
Tetapi segera kami kelaparan.
Aku punya seorang wanita tua yang bijaksana.
Dipanggil ke pengadilan.
Dan bertanya kepadanya apakah ada cara.
Untuk mengusir monster ini dari kota.
Cara itu adalah dengan memberikan monster.
Ketiga anak perempuanku yang cantik.
Ketika mereka sudah dewasa.
Saat itu anak perempuanku.
Untuk membebaskan kotaku.
Aku berjanji pada naga putri putriku.
Ratuku yang malang meninggal karena kesedihan.
Tetapi anak perempuanku tumbuh.
Tanpa mengetahui nasib mereka.
Begitu aku melakukan tawar menawar.
Dan sampai kemarin.
Tidak pernah terdengar lagi.
Sampai tadi malam.
Kembali menetap di batu tua mereka.
Dan mengirimkan raungan yang menakutkan.
Aku harus mengorbankannya kepada mereka.
Kemudian lusa anak keduaku.
Kemudian anak bungsuku.
Lalu aku akan menjadi.
Seorang lelaki tua yang kesepian.
Bayaya menceritakan kisah tentang putri naga dan raja.
Itu karena kau mungkin menyelamatkan para putri.
Aku tidak mengerti.
Ini adalah takdirmu.
Besok pagi sekali kau harus kembali.
Dan aku akan memberitahumu apa yang harus kau lakukan.
Oh, terima kasih, kuda kecil.
Bayaya dipenuhi dengan begitu banyak kegembiraan sehingga ia harus menyembunyikan wajahnya untuk memastikan penutupnya tidak meledak.
Angkat batu yang ada di bawah palungku dan ambil apa yang kau temukan.
Ketiga setelan pakaian itu untukmu.
Tetapi hari ini, kenakan yang merah.
Tapi aku bukan seorang kesatria.
Jangan takut, potong dengan berani monster itu.
Percayalah pada pedangmu. Dan ingat, jangan turunkan aku.
Ya ampun, kita harus segera kembali ke ayah agar ayah bisa tahu beritanya.
Besok giliran aku. Aku ingin tahu apakah satria ini akan muncul untukku juga.
Meskipun.
Naga itu masih menakutkan mereka, harapan telah kembali kepada mereka.
Dengan Bayaya bahkan berhasil membuat mereka tertawa.
Bayaya menari-nari dengan gembira, meyakinkan kedua anak perempuan lainnya bahwa tidak ada bahaya yang akan menimpa mereka.
Bayaya muncul lagi sebagai kesatria yang tidak dikenal.
Kali ini dengan bulu putih.
Dia menyerang naga berkepala 18 dan setelah upaya berani lainnya, dia mengalahkannya.
Pertempuran lainnya, kemenangan mudah yang mengejutkan untuk Bayaya.
Kau mundur untuk tidak berbicara dengan satria pemberani ini sebelum dia pergi.
Besok, jika dia melepaskanku,
Aku akan berlutut di depannya dan tidak akan bangun sampai dia setuju untuk kembali bersamaku ke kastil.
Iya, besok kita semua akan pergi untuk menemui kesatria misterius ini.
Bayaya tidak bisa menolak mereka, terutama dengan selak.
Lena.
Berlutut di depannya, mencengkram ujung tuniknya, dan menatapnya begitu menyihir.
Hatinya meleleh dan dia siap untuk melakukan apa pun yang dia minta.
Kenapa kau lakukan itu?
Mereka tidak boleh tahu identitasmu.
Slavina dan raja sangat kecewa dengan penyelamat mereka yang terburu buru pergi.
Tetapi hal itu dengan cepat berubah menjadi sukacita.
Pada kedatangannya yang aman kembali ke kastil.
Tak lama setelah ini, seorang raja yang berkuasa menyatakan perang.
Raja mengutus jauh dan luas untuk memanggil bersama semua bangsawan di negeri itu.
Banyak bangsawan berlutut di hadapan raja.
Mereka datang dan raja menjanjikan kepada mereka putrinya yang cantik sebagai imbalan atas dukungan mereka.
Ini memang adalah sebuah bujukan.
Dan setiap bangsawan muda yang hadir bersumpah.
Setia dan bergegas pulang untuk mengumpulkan pasukannya.
Pasukan berdatangan dari semua sisi dan segera raja siap berangkat.
Raja memimpin pasukannya ke dalam perang.
Raja menyerahkan urusan kastil ke Bayaya.
Dan mempercayakan kepadanya keselamatan ketiga putrinya.
Bayaya melakukan tugasnya dengan setia.

Dan merencanakan pengalihan perhatian.
Bagi para putri untuk membuat mereka bahagia dan ceria.
Suatu hari dia mengeluh merasa mual.
Tetapi alih-alih berkonsultasi ke dokter.
Dia mengatakan akan pergi ke ladang dan berburu beberapa ramuan obat.
Para putri menertawakan tingkahnya, tetapi membiarkannya pergi.
Kuda kecil tidak membuang-buang waktu.
Kekuatan raja melemah dan besok akan menentukan nasib mereka.
Kenakan baju warna putih, ambil pedangmu, dan biarkan kami pergi.
kaga ikut atau menimbulkan alih alih punca
Bayaya menyerang kanan dan kiri di antara musuh.
Dan dia menyebabkan kekacauan sehingga pasukan raja langsung menang.

Berkumpul di sekitar kesatria putih.
Mereka bertempur dengan gagah berani sehingga musuh segera pecah dan tersebar.
Dan raja memenangkan kemenangan besar.
Kumohon.
Mohon, kesatria pemberani, ikutlah ke kemahku.
Untuk bersuka cita dalam kemenangan.
Terima kasih, Raja, tapi aku tidak bisa.
Ketika para putri mendengar bahwa kesatria yang tidak dikenal itu kembali muncul dan menyelamatkan mereka.
Mereka tidak mau menikah dengan para bangsawan mana pun.
Karena mereka berpikir kesatria itu mungkin datang menjadi salah satu dari mereka.
Aku menjanjikan anak anak perempuanku pada kalian yang mendukungku dalam pertempuran.
Kalian semua memberikan dukungan yang berani.
Kalian masing-masing berhak mendapatkan salah satu putriku.
Tapi sayangnya, aku hanya memiliki tiga anak perempuan.
Untuk memutuskan siapa di antara kalian bertiga yang akan menikahi putriku, aku membuat saran ini.
Kalian semua berbaris di taman.
Dan masing-masing putri akan melempar sebutir apel emas dari balkon.
Kemudian, setiap putri harus menikahi laki-laki yang mendapatkan apel itu.
Malam itu pesta yang menyenangkan.
Tetapi Slavina tetap di kamarnya, menolak untuk keluar di antara para tamu.
Kuda kecil itu membawa tuannya.
Untuk yang terakhir kalinya, ketika mereka sampai di kastil, Bayaya turun.
Dia mencium perpisahan sahabatnya yang setia, dan kuda kecil itu pergi.
Ayah ingin berbicara denganmu, Putri.
Apakah kau begitu marah dengan pengantin pria sehingga kau bersembunyi darinya?
Kau bukan mempelai laki-lakiku. Bayaya adalah mempelai laki-lakiku.
Akulah orang yang menenunkanmu karangan bunga.
Kesatria yang menyelamatkanmu dan saudaramu dan membantu ayahmu dalam pertempuran.
Lihat, ini bagian dari jubah ayahmu yang dia ikat dengan kakiku yang terluka.
Ketika semua telah dijelaskan, raja bersuka cita.
Para tamu kagum, dan Zdobina dan Budinka saling memandang dengan rasa iri.
Setelah pernikahan, Bayaya pergi bersama Slavina untuk mengunjungi orang tuanya.
Ketika sampai di kota asalnya, semua orang sangat senang saat dia kembali.
Karena orang-orang sudah mengira bahwa dia telah tiada.
Setelah beberapa waktu, Bayaya kembali ke kerajaan.
Dia hidup di sana dengan makmur dan dia menikmati kebahagiaan yang tidak ada bandingnya dengan istrinya.